Setelah menyebut TNI seperti gerombolan ormas pada rapat kerja Komisi 1 DPR RI,
Effendi Simbolon menyatakan permintaan maaf.
Ia pun mengaku kemarin telah bertemu langsung dengan Panglima TNI Jenderal Andika Perkasa.
Untuk menyampaikan langsung permohonan maafnya.
Dalam konferensi pers yang digelar pada Rabu siang di gedung DPR RI Senayan,
Fnd Simbolon yang didampingi oleh Ketua Fraksi PDI Perjuangan Utut Adianto mengaku.
Dirinya tidak berniat melabeli TNI sebagai gerombolan ormas.
Ia pun menjelaskan bahwa awalnya dirinya sedang menyoroti disharmonisasi yang tercium di tubuh TNI.
Hal ini diindikasikan karena Panglima TNI Jenderal Andika Perkasa.
Dan Kepala Staf Angkatan Darat Jenderal Dudung Abdurrahman.
Tak pernah memenuhi undangan DPR bersama.
Sebelumnya, pernyataan Effendi sempat memantik kemarahan anggota TNI di penjuru Indonesia.
Hingga berbagai video kemarahan TNI viral di sosial media.
Gerombolan dan ormas.
Yang sejatinya, sejujurnya saya tidak pernah menstigmakan TNI itu gerombolan.
Tapi lebih kepada kalau tidak ada kepatuhan, kalau tidak ada kemudian harmoni dan seterusnya.
Itu seperti gerombolan dan seperti ormas.